Main game aja. Lagi seru tuh level.
7. Game apaan?
Game perang. Petkong lawan itu United States.
Yuk. Gara-gara anak kecil nih gangguin orang main game aja.
Oh, mana setan lagi. Ih, ih, ih.
Aduh, Adam.
Stop! Kenapa sih kalian rebutan makan terus? Emang nggak bosan?
Bang, Om. Air kelapa.
Siapa yang mau beli kelapa malam-malam kayak gini?
Orangnya di sini, nengoknya ke sono, makanya kupingnya jangan ketutupan sama kumis.
Abang nyari siapa sih?
Saya nyari ponakan saya.
Namanya Ali ame Rafa.
Bang, mana ada yang jual kelapa malam-malam kayak gini?
Ah, Bang ada-ada aja ah.
Ane tidur lagi ya.
Mendingan aku ngobrol sama kentongan dah, lebih jelas.
Dia kagak bisa nyaut daripada nyaut tapi ngaco.
Kok ada bunyi gamelan?
Inden. Masa iya ada.

Tadi suaranya dari sini.
Kenapa gue jadi merinding ya?
Asap dari mana?
Kagak ada yang nabun.
Tapi ada asapnya.
Kalau hajatan pasti rame nih.
Kagak ada orang.
Ngapain dia ada di bawah pohon?
Ke mana itu penari Jawa?
Kok dia hilang?
Tuh di situ tuh.
Hantu penari Jawa.
Iya, pakai bunyi-bunyi gamelan lagi.
Eh, awas hati-hati tuh hantunya, hantu Jawa tuh.
Tadi awalnya Om ngeliat di situ tuh.
Sambil ada bunyi gamelan.
Yang tadi Om kasih tahu tuh, ting tung, ting tung.
Nah, Om meleng dikit madep ke sono.
Tiba-tiba hantunya nongolnya di situ tuh. Tuh.
Itu depan alis itu tuh. Tuh.
Tanya sama orangnya.
Tanya sama setannya.
AC-nya. Ih, Rafa mau tanya ah.
Udah pulang dah.
Itu mami tuh udah ngomel-ngomel.
Aduh, Om nih kena sasaran.
Sangkain jaga ini kagak becus lagi.
Ah, emang pegel ya jagain anak kecil ya.
Ganggu om main game aja.
Lagi seru tuh level.
iya udah pak
Gara anak kecil nih gangguin orang main game aja.
Oh, mana ketemu setan lagi.
Kenapa sih kalian rebutan makan terus?
Biarin aja kan Adam lapar.
Ah, itu baru Mochi setuju.
Kan Mochi juga lapar.
Apa ya?
Gamelan.
Oh, Tante mau api?
Tante harus beli korek api dulu di warung.
Harganya cuma 2 ribuan.
Orangnya di situ, Tante.
Kok hilang dia?
Main masih malem malem keluar.
Siap, Pak RT.
Saya itu bukan Pak RT.
Ibu Messi cantik dan rupawan sejagat raya.
Ngapain malam-malam keluyuran? Hah?
Bu Messi bawa sayuran.
Nggak pada bener deh ah.
Messi ini datang kemari mau mencari Zara.
Gimana sih?
Ya udah kalau gitu sekarang cari dong ah.
Sebagai hansip harus nyari kenyamanan.
Eh, denger gak sih?
Ada suara gamelan.
Tahu.
Ah!